Teknologi kamera 360 derajat tidak hanya berakhir di dunia game atau hiburan saja.
Tapi keampuhan teknologi ini juga digunakan oleh perusahaan startup bernama Jendela 360 di Jakarta.
Perusahaan rintisan ini menawarkan virtual tour bagi para pengguna yang sedang mencari sewa apartemen.
Lalu seperti apa sih cara kerjanya?
Informasi ini sekaligus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri dan tetaplah berinovasi.

Layar handphone gitu. Jadi kayak kita lihat di sini, ini kita bisa lihat previewnya kayak gini. Kalau emang udah oke, kita tinggal mencet aja. Ini dia akan capture gambar 360 untuk seluruh ruangan ini gitu. Dan ya.
perjumpaan kita di cnn indonesia tech news edisi kali ini